Masih soal kekerasan, akibat cemburu karena sang pacar berjalan dengan pria lain, seorang pria di Mojokerto nekat menyiram wajah kekasihnya dengan air keras.
Akibat perbuatannya, korban mengalami luka bakar serius di wajah. Sementara pelaku terancam hukuman 5 tahun penjara.
DW, wanita korban penyiraman air keras yang dilakukan oleh kekasihnya LM di Mojokerto akhirnya dirujuk ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya Senin sore.
Sebelumnya korban sempat dirawat di rumah sakit Gatul Mojokerto. Korban terpaksa dirujuk karena luka bakar yang parah di bagian wajah dan mata, serta untuk mendapatkan perawatan lebih intensif.
Setibanya di rumah sakit Dr. Sutomo, korban langsung dibawa ke ruang IGD untuk mendapatkan perawatan dan observasi luka bakarnya.
Pihak Rumah Sakit Dr. Sutomo belum bisa memastikan berapa persen luka bakar yang dialami korban. Namun luka bakar terparah dialami di bagian wajah dan mata.
Untuk merawat korban, Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya akan melibatkan dokter ahli bedah plastik dan dokter mata.
Pasien masih trauma, belum bisa kita ajak untuk berbicara persoalan apa yang terjadi pada dia.
Sementara itu, pelaku penyiraman LM kini mendekam di tahanan Polsek Puri Mojokerto.
Di hadapan petugas, duda tiga anak warga desa Randubango, Kecamatan Mojosari, Mojokerto ini mengaku telah menyiram korban akibat cemburu saat melihat korban selingkuh.
Saat itu pelaku melihat korban bersama pasangan prianya keluar dari sebuah kafe di Jalan Jaya Negara Mojokerto.
Seketika korban yang kesal dan sakit hati langsung menghentikan mobil yang dikendarai korban dan menyiram wajah korban dengan air keras.
Awal permasalahan ini sering.
Itu apa ya, intinya itu. Sakit hati.
Dikhianati. Ya bisa mengkhianati, ya setidaknya itu sangat-sangat kecewa lah.
Dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti berupa kaleng bekas menyimpan air keras, baju tersangka, serta sebuah telepon genggam.
Atas perbuatannya itu, tersangka dijerat pasal 351 KUHP tentang penganiayaan berat dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.